Menunggu teman-teman semuanya bahwa memang sekarang ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Beberapa ujian praktek yang dianggap oleh masyarakat tidak relevan lagi. Ya.
Betul, nanti akan kami kaji apa yang disampaikan oleh Pak Kapolri akan kita.
Laksanakan, ya, kita akan mengkaji, mengevaluasi.
Bentuk ujian-ujian praktek lagi, khususnya di angka 8 sama siksak itu.
Apakah masih relevan digunakan? Karena memang pada saat itu adalah sudah.
Berdasarkan kajian. Tapi kami akan mengkaji lagi dengan situasi sekarang ini untuk.
Bagaimana? Karena saya tahu beliau sampaikan adalah tujuannya untuk.
Bagaimana memudahkan masyarakat, tetapi tidak lari daripada aspek keselamatan.
Ya, karena kita tahu.
ujian praktik yang dianggap oleh pak kapuri agar kita bisa mengajukan untuk
Ujian teori dan praktek ini adalah kompetensi, legitimasi, kompetensi dan
Keterampilan yang harus dimiliki oleh setiap para pengendara pemohon SIM. Di
Dunia semana sama semuanya. Legitimasi itu harus ada untuk keterampilan dan.
Juga kompetensi. Karena yang kita hadapi adalah kecelakaan di jalan.